Petugas Satreskoba Polres Lamongan, Jawa Timur.
Berhasil mengungkap hasil transaksi narkoba.
Di sebuah rumah kontrakan pada Rabu sore.
Saat digerebek, kedua pengedar sedang menghitung uang.
Hasil penjualan narkoba.
Penangkapan ini berhasil dilakukan.
Setelah petugas melakukan pengintaian selama sehari.
Setelah digeledah, kedua pengedar tak dapat mengelak.
Dan temuan 3 gram narkoba jenis sabu.
Yang awalnya berjumlah 10 gram dan telah laku dijual.
Keduanya mengaku mendapat sabu dari seseorang asal Madura.
Dengan harga Rp500.000 per gramnya.
Kedua pengedar bernama Mengo dan Gedibal ini.
Guna pemeriksaan lebih lanjut.
Seorang sipir di Jambi diamankan setelah kedapatan.
Ingin menyelundupkan narkoba ke lapas kelas 2B Tanjung Barat, Jambi.
Ini merupakan ketiga kalinya pelaku menjadi penyelundup narkoba.
Ke lembaga pemasyarakatan.
Dari aksinya, oknum sipir mengaku mendapat upah 2,5 juta rupiah.
Pelaku kedapatan membawa setengah kilogram sabu.
Serta 150 butir pil ekstasi.
Petugas juga menemukan uang sebanyak

Hasil dari penjualan narkoba.
Menurut keterangan pelaku, dirinya dikendalikan oleh
Bandar narkoba jaringan internasional yang berada di Malaysia dan Tiongkok.
Selain mengantarkan ke lapas, tersangka juga mendistribusikan narkoba.
Ke sejumlah pengedar di Kabupaten Tanjung Barat, Jambi.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman paling ringan.
Tahun penjara serta kehilangan status sebagai pegawai negeri sipil.
Tim Liputan CNN Indonesia.